Viral di media sosial, video pegawai Alfamart meminta maaf kepada konsumen.
Yang diduga mencuri sejumlah coklat di minimarket tempatnya bekerja.
Video ini mendapat reaksi beragam dari netizen.
Salah satunya dari pengacara Hotman Paris Hutapea.
Halo pegawai Alfamart.
Kamu hubungin saya, jangan takut, saya siap membela kamu gratis.
Hotman Paris siap membela pegawai Alfamart secara gratis.
Oke, hubungi saya, DM saya segera.
Oke, jangan minta maaf kalau kau merasa tidak bersalah.
Jangan minta maaf kalau kau tidak merasa bersalah.
Gak boleh gitu.
Alfamart membenarkan salah satu pegawainya yang diancam dengan Undang-Undang ITE.
Karena merekam peristiwa saat seorang wanita mengambil sejumlah barang dan tidak membayar.
Peristiwa ini terjadi pada Sabtu siang di kawasan Alfamart Sempora,
Di Kecamatan Cisauk, Tangerang Selatan.
Bahwa perusahaan sepenuhnya mendukung karyawan kami.
Yang berdasarkan investigasi awal menjalankan tugasnya sesuai dengan prosedur.
Kami menolak tindakan intimidasi yang dilakukan terhadap karyawan.
Yang telah berupaya menjalankan tugasnya dengan baik.
Alfamart telah menunjuk kantor hukum Hotman Paris Hutapea sebagai kuasa hukum kami.
Sementara itu, kepada detik.com,
Amir, kuasa hukum dari M, perempuan yang diduga mengambil coklat di minimarket.
Menyatakan bahwa saat itu M mengaku tidak sadar ada coklat yang masuk di dalam tasnya.
Hal tersebut yang kemudian diketahui dan direkam oleh karyawan sehingga membuat M kaget.
Amir menjelaskan M telah melakukan pembayaran sekaligus denda terkait coklat yang diambil.
Amir juga menegaskan bahwa kedatangan pihaknya ke Alfamart bukan untuk mengintimidasi.
Tetapi meminta klarifikasi.
Selasa malam didampingi oleh kuasa hukum.
M mendatangi Mapolres Tangerang Selatan untuk melakukan pertemuan dengan pihak pelapor.
M mengaku terguncang hingga berulang kali menangis histeris di hadapan keluarga.
Diwakili oleh anak, M mengaku kesalahan.
Dan menyampaikan permintaan maaf kepada pihak minimarket.
Korban pun menerima permintaan maaf dari terlapor dan memutuskan permasalahan ini sudah selesai.
Bahwa keterangan daripada keluarganya ataupun suaminya.
Bahwa memang terlapor Ibu M ini memang sedikit ada kelainan secara pahami secara logika kita.
Dan sepakat malam ini mereka berdamai.
Dan pihak pelapor akan mencabut laporannya dan tidak melanjutkan dalam proses penegakan hukum.
Polisi mengatakan setelah diadakan pertemuan antara kedua belah pihak.
Disepakati pihak pelapor mencabut laporan setelah M mengakui kesalahannya.
Ditambahkan keterangan yang didapatkan dari suami terlapor jika istrinya mempunyai kebiasaan yang unik.
Dengan demikian, kasus pencurian pada minimarket ini pun berakhir damai dan proses hukumnya dinyatakan selesai.